Alamatnya Sumarno.
Tapi Bu tadi nggak tahu siapa Sumarno.
Ada yang aneh ini.
Tadi kan udah dikasih nomor telepon kan?
Coba kamu telepon.
Mungkin aja dia tahu.
Mas, Jalan Empang Sari turunnya di mana ya?
Oh iya, nanti Neng tinggal berhenti di pertigaan Gunung Batu.
Udah gitu masuk ke gang belakang masjid.
Nanti kasih tahu aja ya, Mas.
Oke, siap, siap.
Tuh, udah tahu.
Kenapa senyum-senyum ngeliatin saya gitu?
Seneng aku mas jalan bareng sama kamu.
Berasa lagi adventure.
Kalau nggak tahu tanya, jangan malu.
Siapa yang malu?
Ya malu lah.
Kamu malah nanti sesat di jalan loh.
Kamu gak apa-apa?
Mas, bisa pelan-pelan dong.
Namanya juga angkot.
Udah, juga berhenti.
Minum kopinya dulu.
Ya, makasih, Ma.
Jadi kalian berdua udah pulang liburan.
Mama baru tahu loh dari Ibu Sarah kalau kalian udah pulang.
Terus ini barusan dari rumah Pak Surya?
Iya, tadi dari rumah papa.
Terus kita ke sekolahnya Rena.
Bantu acara hias sepeda.
Tadi pagi papa ketemu sama dia.
Pas kita lagi jogging ya, Ma.
Anak itu lucu dan pinter banget.
Tadi itu dompet papa tuh jatuh.
Terus dia yang ambil.
Dia berikan ke Papa.
Terus, terus, Pa?
Kamu tahu nggak dia panggil papa apa?
Dan dia panggil mama Om Macan.
Pantas aja Bu Rosa tuh sayang banget sama dia.
Rena memang baik.
Dan juga cantik.
Kamu tahu nggak, Papa tuh seneng banget lihat Rena.
Pokoknya kamu harus ajak papa lagi ke sana ya, ketemu Rena.
Nanti aja kita bahas ya.
Kamar dulu sekalian.
Mungkin lagi kecapean aja kali ya, Ma.
Aku susul ya, Ma.
nanti kita ke sana
nanti kita ke sana
dong.
Aku
nanti kita ke sana
Tempat istri gue.
Gue laporin lo sama polisi.
Mukanya sampe babak belur gitu loh, Mas.
Mas, ini tolong diterima ya.
Habis ini Mas ke rumah sakit aja.
Nggak usah narik ya.
Istirahat di rumah.
Duh, Mas. Ini kelebihan, Mas.
Saya. Saya akan bantu Mas ikhlas.
Alhamdulillah, makasih banyak, Mas ya.
Makasih banyak, Mas.
Langsung pulang ya, langsung istirahat ya.
Hati-hati di jalan.
Udah gak terlalu jauh sih, Mas.
Masih ke arah sana?
Ya paling 10 menit lagi lah.
Bener nih, Mas.
Jalan Empang Sari nomor.

Iya.
iya sesuai sama di ktp sih
Sih. Itu bener dong.
Ya tos aja dulu, kenapa sih, Mas?
Kan kita udah usaha.
Pegel.
Ih, seru deh kita mah.
Mas.
Dengan siapa ya?
Kita di sini mau nyari Pak Sumarno, ada?

Di sini nggak ada yang namanya Pak Sumarno, Bu.
Tapi di KTP si Pak Sumarno.
Itu alamatnya tertera di sini.
Saya nggak tahu, Pak.
Tapi saya di sini ngontrak udah lama.
Tapi selama ini saya nggak pernah ketemu.
Sama yang punya rumah.
Bahkan saya kontrak di sini juga melalui broker.
Boleh saya tahu nama brokernya?
Alamatnya, nomor teleponnya?
Rumahnya saya nggak tahu.
Tapi kalau Bapak mau menghubungi, saya ada nomor teleponnya.
Sebentar saya ambil dulu ya.
Ini nomor handphonenya.
Atas nama Pak Suganda ya, Pak ya?
Ya udah kalau gitu terima kasih banyak ya, Bu.
Sama-sama. Ya, kami permisi.
Terima kasih.
Aku rebus air dulu ya, Oma.
Buat masak sup.
Oh, mau masak sup?
Masak.
Ya, tumpah.
Ya tumpah. Yaudah, nggak apa-apa. Rena di sini ya.
Oma ambil lap dulu ya.
Gak usah Oma, aku

Minta Njus atau Miss Kiki.
Aduh, pinter banget sih ini cucu oma.
Yaudah, sana ambil ya.
Syukurlah, Rena udah gak terlalu sedih lagi karena sikap Nino.
Semoga besok-besok Nino sudah kembali hangat ke Rena.
Kamu suruh saya sabar setelah perjalanan panjang ini dan kejadian tadi, Nin.
Dan sampai sini nggak ada hasilnya.
Kamu suruh saya sabar.
Yang penting kan udah usaha.
aneh nih aneh
aneh nih aneh
di ktp alamatnya sumarno
Alamatnya Sumarno.
Tapi Bu tadi nggak tahu siapa Sumarno.

Nih.
Atau gini aja, Mas.
tadi kan udah dikasih nomor telepon kan
mungkin aja di tau
Kamu.
mungkin aja di tau
mungkin aja di tau
mungkin aja di tau
Dengan Pak Suganda?
Betul. Ini dengan siapa ya?
Maaf Pak, maaf mengganggu.

Saya sedang mencari Pak Sumarno.
Kebetulan saya sedang ada di rumahnya Pak Sumarno.
Di Jalan Empang Sari.
Tadi ketemu sama yang tinggal di rumahnya Pak Sumarno.
Nggak kenal sama Pak Sumarno dan kasih nomor ini ke saya.
Kenal dengan Pak Sumarno?
Anda ada urusan apa dengan Pak Sumarno ya?
Berarti Pak Suganda kenal sama Pak Sumarno?
Saya nggak bisa kasih nomor Pak Sumarno sembarangan.

Halo Pak, selamat siang. Ada apa?
ya terus gimana dong
Kamu ke kantor Green Jack lagi, kamu cari info.
Informasi di sana. Tanya sama tukang ojek.
Tukang ojek yang lain ya. Siapa tahu ada informasi.